Kan buat kita. Kamu panggil Dadang, suruh dia kemari.
Cuy? Orang besar katanya, bos kos.
Kita lihat yuk, Kang.
Cuy, sambil jualan cilok.
Emangnya ciloknya teh sudah dibikin, Ceu Bos?
Ya udah tuh sekarang teh lihat dulu aja.
Duta Besar Amerika Serikat.
Mari saya antar.
Untuk lihat-lihat taman bacaan?
Saya minta maaf, Pak Ustadz Kemid.
Pak Dubes ingin sekali, tapi waktunya enggak ada.
Beliau harus kembali ke Jakarta sekarang.
Aku boleh nggak minta foto sama Mr. Dubes?
Soalnya aku mau masukin ke Facebook.
Foto bareng gitu.
Tamu yang datang itu adalah.
Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia.
Kalau konspirasi global mengetahui kedatangan beliau,
Nyawa beliau akan terancam.
Kita harus segera melindungi beliau.
Ini status siaga.
Konspirasi global telah menculik beliau.
Kita harus menemukan mereka.
Hubungan bilateral antara Ciraos dan Amerika Serikat bisa rusak.
Tamu tadi adalah Joseph Erdonovan, Pak Ustadz RW.
Duta Besar Amerika Serikat.
Saya sudah tahu, Amin.
Konspirasi global sudah menculik beliau, Pak Ustadz RW.
Dubes sudah kembali ke Jakarta.
Agen dari negara mana yang menemukan beliau?
ini senyawa saya menemukan kamu

Nemenin kamu.
kemudian melihat bahwa
Di Ciraos.
Kita harus makin
Mudah-mudahan si Neng kesampean sekolah di luar.
Kamu pantas sekali berdiri di sampingnya Pak Dubes.
Semoga kamu bisa kuliah di Amerikanya.
Bapak teh ngeliatnya ketinggian.
Kuliah di sini aja mahal.
Apalagi kuliah di Amerika, Pak.
Lebih mahal lagi.
Kamu tidak boleh ngomong begitu, Pep.
Kan kita tidak tahu di depan sana nanti ada apa.
Kamu dapat beasiswa, kan kamu bisa kuliah di sana, di Amerika.
Lagi pula kan tidak perlu lagi kita cari tempat tinggal.
Kamu nanti tinggal di tempat Pak Dubes.
Kan sudah gampang, sudah kenal sama kita.
Udah, yang penting mah kamu rajin belajar sekolah sampai tinggi sekali.
Lagian Pak Dubes tidak mungkin lupa sama Bapak.
Bapak kan juga sudah nitipin rantang.
Kalau Pak Dubes makan masakan.
Bapak Akum, anaknya namanya Pebri.
Tinggal telepon aja, tunjukin fotonya yang ini.
Kamu mah tenang aja.
Sekolah kuliah di Amerika.
Rantang siapa ini?
Siap, Pak Ustadz RW, itu teh rantang Pak RT Akum.
Katanya buat Pak Dubes, Pak Ustadz RW.
Kalau menu masakan buat dubes mah beda.
Ya tidak sama dengan menu masakan buat kita.
Kamu panggil Dadang, suruh dia kemari.
Siap, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum.
Antar ini rantang.
Ke rumah Pak Dubes, Pak Ustadz RW.
Kayak tahu saja rumah Pak Dubes.
Antar ke rumah Pak RT aku, Pak Ustadz RW.
Sama.
Bu Dokter hebat sekali.
Orang penting sampai mau datang ke Ciraos.
Tapi kalau misalnya emang isinya nggak menarik,
Ya orang gak akan ada yang baca.
Pak Dubes itu datang ke sini karena beliau itu tertarik.
Dengan kehidupan di Ciraos.
Bagaimana kalau kita sampaikan hal ini ke anak-anak?
Lagi lihat apa, Kum?
Ya ampun, Kum.
Gak ada bosannya lihat foto dari rumahnya Pak Kemet.
Dari rumahnya Pak Ustadz Kemet.
Sampai di jalan tadi.
Sampai di rumah.
Masih ngeliatin foto itu terus.
Bosan atuh kum.
Ceng jarang-jarang dapat kesempatan bisa foto.
Sama duta besar dari Amerika.
Datang ke Ciraos.
Ih, dia mah.
Kalau nanti Jeniper punya adik cowok.
Kasih nama anak kamu Donopan.
Cocoknya tuh don't cry.
Kenapa, Ceng?
Kan nama Donovan bagus ya, Kum.
Ingetin saya ya, Kum.
Saya teh kadang iri ngeliat kalian berdua.
Sampai saya risih ngeliatnya.
Kamu masih sirik, Ceng.
Iya, Ceng, nggak boleh sirik, Ceng.
pada saat ini
Salam.
Tapi ya kalau misalnya lihat dari tinggi badan saya ya.
Sepertinya saya tuh masih ada keturunan bule deh.
Soalnya saya tingginya tuh sama sama bule-bule yang itu.
Oh iya, bener banget, Ceng.
Dia asli keturunan.
keturunan jawa barat
Turunan Jawa Barat.
Harusnya kamu bangga jadi turunan Jawa Barat.
Pak RT Dadang dipanggil Pak Ustadz RW.
Oh, jangan-jangan saya mau dikasih tiket ke Amerika.
Saya belum tahu keperluannya apa Pak RT Dadang.
Pak Ustadz RW nyuruh saya.
Manggil Pak RT Dadang.
Itu kenapa sepatunya nggak dicopot?
Maaf kalau dicopot, takut baunya mengganggu.
Oh ya udah gak apa-apa, gak usah dicopot.
Tapi kalau begitu saya permisi ya.
Maklum pejabat teras harus meeting ya.
Saya juga permisi.
Eh, saya juga lupa salam.
Assalamualaikum, maaf ya.
Bisnis ini mah bentar ya.
Paling juga urusan hansip.
Ini sih urusan jual beli ini.
Jual baju beli beras.
Iya. Dipel sekalian atuh, Kum.
Mau nikah kok mukanya teh begitu?
Seharusnya orang yang mau menikah teh.
Sumringah, bahagia, ceria.
Cuy teh gak punya uang buat beli mas kawin.
Cuy jadi khawatir.
Takut gak bisa bahagiain istri.